Di tengah hiruk pikuk kota jiwa Wong Jowo.
Solo masih menyimpan peninggalan kejayaan kadipaten masa lalu.
Di tengah kehidupan metropolis kota Solo.
Kisah Sang Adipati, tradisi serta budaya Jawa.
Mengalir di dalam sebuah lembaga adat bernama Mangkunegara.
Di tengah arus perubahan zaman,
Mangkunegaran ingin merawat budaya, adat, dan tradisi orang Jawa.
Tak ingin dimakan abad.
Para Adipati Mangkunegara.
Menatap perubahan zaman.
Dengan melestarikan adat istiadat.
Kemenangan pemimpin Mangkunegaran masih menjadi perhatian masyarakat Jawa.
Penobatan menjadi tradisi Mangkunegaran yang ada sejak ratusan tahun silam.
Dalam jumenengan 12 Maret 2000.
Lembaga adat ini mengangkat Bre Cakrawutomo sebagai Mangkunegoro.

Lulusan Fakultas Hukum dari salah satu
Universitas Negeri ini menjadi pemimpin baru Mangkunegaran setelah sang ayah Mangkunegoro ke-9 wafat pada 2021 silam.
Mangkunegaran adalah sebuah pecahan kerajaan Mataram Islam, kesultanan yang pernah menguasai hampir seluruh tanah Jawa.
Dari Perjanjian Salatiga pada 1757, disepakati bahwa Mangkunegaran berbentuk sebuah
Kadipaten dan dipimpin oleh seorang adipati.
Dari perjanjian ini pula terbentuk Yogyakarta sebagai Kasultanan serta Surakarta sebagai Kasunanan.
Kanjeng Lili, soal Mangkunegaran ini Kanjeng, ini sejarah kalau kita napak tilas ke belakang ini seperti apa ya Kanjeng ya?
Jadi berdirinya dinasti Mangkunegaran ini atau kerajaan Mangkunegaran ini adalah.
Yang mendirikan itu Raden Mas Said atau Pangeran Sambernyowo. Oke. Selanjutnya menjadi Mangkunegara I.
Itu adalah cucu dari Amangkurat IV, Raja Mataram.
Amangkurat IV, cucu Amangkurat IV.
Dari putra tertua, jadi dari lahir dari Pangeran Mangkunegoro Kartosuro.
Karena keratonnya masih di Kartosuro.
Lalu beliau keluar dari Keraton Kartosuro untuk
Istilahnya menghimpun pasukan atau bagaimana tujuannya.
Membuat kekuatan anti VOC, anti Belanda.
Lalu terjadilah pertempuran panjang hingga terjadinya Perjanjian Salatiga.
Nah, itu antara Pakubuwono ketiga itu adalah masih sepupuan.
Terjadi perjanjian itu berdirilah Kadipaten Mangkunegaran.
Tadi kita sempat menyinggung saat terbentuknya Mangkunegaran ini lewat perjanjian Salatiga begitu ya?
Kanjeng ya.
Ini saat perjanjian Salatiga ini apa sebenarnya yang dibahas oleh Mangkunegoro pertama?
Sehingga bisa membentuk Mangkunegaran itu sendiri?
Antara Raden Mas Said ya, antara Raden Mas Said Sambernyowo dengan Pakubuwono III.
Para tua-tua dulu ya. Di sini saya menyebutkan ada keterlibatan seorang tokoh patihnya Pakubuwono.
Sebetulnya Pakebuwono Patih Sindurejo.
Itu menyarankan kalian ini monggo panjenengan-panjenengan ini sudah sepuh.
Antar saudara kok perang terus. Yang jadi korban juga rakyatmu.
Akhirnya pertemuan di desa Salatiga itu antara Sambernyowo dan Pakubuwono III.
Itu mengadakan perjanjian bahwa saya tidak kepingin memerangi kamu.
Saya ingin wilayah saya sudah saya kuasai.
Dan kalau kamu ada serangan dari Belanda takut, saya berani membackup.

Dari Perjanjian Salatiga,
selain dvl pengawasan sepuluh nas tabii lalu ini ke langkah sekolahnya
Kadipaten pemerintahan menguasai sejumlah wilayah bekas Kerajaan Mataram Islam.
Antara lain Wonogiri dan Karanganyar.
Dalam perjalanannya, masa kejayaan Mangkunegaran terjadi.
Di era ini berdiri sejumlah pabrik dan perusahaan pada bidang agraria di wilayah.
Mangkunegaran. Di era ini pula, ragam tari-tarian Jawa mulai dikembangkan Puro Mangkunegaran.
Selain itu, para Adipati Mangkunegaran turut menghadapi berbagai perubahan kondisi ekonomi dan geopolitik.
Berdasarkan catatan buku Modernisasi di Jantung Budaya Jawa Mangkunegaran 1896 hingga 19.
Pada era Mangkunegoro kelima, terjadi resesi ekonomi dunia dan kegagalan panen kopi dan tebu.
Sehingga menyebabkan kondisi perekonomian Mangkunegaran mengalami degradasi.
Namun demikian, memasuki era Mangkunegoro ke-6 dan ke-7,
Kondisi perekonomian Mangkunegaran.
Kembali pulih.
Revolusi politik terjadi di dalam Puro Mangkunegaran, era Mangkunegoro ke-8.
Saat itu, Mangkunegoro ke-8 menyatakan bergabung dengan Republik Indonesia.
Lewat penerbitan Undang-Undang Dasar Kerajaan Mangkunegaran.
Yang menetapkan Mangkunegaran sebagai daerah istimewa di bawah Presiden Republik Indonesia.
Keputusan ini dikeluarkan pada 1 Mei 1946. Nah, Kanjeng, ini kan kalau menurut catatan saya nih, sekitar tahun 1946, setahun pasca

Cerita di balik itu di tahun sekitar 40 itu antara Soekarno, ya, Soekarno dan Pakubuwono 12 dan Mangkunegoro ke-8.
Di pendopo sini beliau menyatakan bahwa Mangkunegoro dan Pakubuwono ini menyatakan bahwa.
Saya ikut bergabung di negara RI. Saya juga bangsa RI, bangsa Republik Indonesia gitu istilahnya.
Jadi mengakui republik ini supaya dikatakan tidak ada kerajaan lagi.
Ya sudah, saya menjadi warga NKRI.
Ikhlas gitu ya. Saya siap membantu apa yang dibutuhkan pemerintah.
Namun demikian, kewenangan sebagai daerah istimewa dihapuskan setelah adanya revolusi sosial di Surakarta.
Dan diterbitkannya Undang-Undang Nomor 16 Tahun 1947 tentang pembentukan Haminte Kota Surakarta.
Kini, Mangkunegaran hanya memiliki wewenang sebagai pelestari adat dan budaya.

Sebagai pecahan dari
Mataram Islam, terdapat sejumlah aturan yang wajib dipegang Mangkunegaran dari Kerajaan Matawis.
Sejumlah aturan Matawis yang masih dipegang Mangkunegaran hingga saat ini meliputi tradisi, suksesi, budaya, dan adat patrilineal Mataram Islam.
Syarat untuk menjadi seorang KGPAA Mangkunegoro ini apa saja yang perlu dipenuhi?
Jadi ini kan penerus tahta dari Mataram.
Berarti tradisi Mataram ini yang harus kita ikuti.
Satu, laki-laki. Laki-laki yang bagaimana?
Laki-laki pertama itu laki-laki anak dari permaisuri.
Atau laki-laki dari yang lahir tertua.
Ya, itu syarat utamanya.
Karena Mataram Islam ya Islam.
Selain itu, ada pula tradisi kesenian dan budaya yang terus digelar Mangkunegaran hingga saat ini.
Yakni tari Bedoyo Anglir Mendung.
Tari ini adalah sebuah tarian persembahan yang dipentaskan saat momen-momen penting.
Bagi pemimpin Mangkunegaran.
Tarian ini pertama kali dipentaskan saat penobatan atau jumenengan Mangkunegoro pertama.
Tari Bedoyo Anglir Mendung ini saya mendapatkan informasinya.
Nah, tari Bedoyo Anglir Mendung ini ada tari seperti apa ya, Kanjeng ya?
Ini sebetulnya tari di mana diciptakan itu menggambarkan.
Strategi tempur. Iya, strategi tempur zaman Raden Mas Said berkelana ya untuk mengembalikan tahta ini tidak di bawah ini, tidak di bawah orang asing gitu ya. Gitu.
Jadi penggambaran strategi tempur.
Makanya ada yang paling depan itu komandannya.
Siapa di sini dituliskan sebagai seorang Batak.
Batak itu paling depan.
Lalu ada Endel, asistennya dua.
Lalu pasukan yang lainnya.
Jadi ini strategi tempur.
Strategi tempur yang dilakukan oleh Pangeran Sambernyowo itu.
Tari Bedoyo Anglir Mendung mengisahkan pertempuran Pangeran Sambernyowo.
Melawan pasukan Belanda di Desa Kasatrian.
Ponorogo, Jawa Timur, tahun 17.
Berdasarkan catatan Babad Lelampahan,
Pertempuran ini berakhir dengan kemenangan Pangeran Sambernyowo.
Setiap gerakan tari yang digelar selama 50 menit ini memiliki makna tersendiri.
Adapun penari yang berjumlah 7 orang ini.
Membawa busur panah dalam setiap gerakan.
Tarian ini sempat menghilang selama 1,5 abad.
Lalu direkonstruksi kembali di era Mangkunegoro ke-7.
Setiap penari yang mementaskan tarian ini pun wajib memenuhi sejumlah persyaratan.
Yakni masih remaja atau muda, serta tidak sedang datang bulan.
Selain itu, para penari juga diwajibkan melakukan ziarah ke makam para pemimpin Mangkunegoro terdahulu.
Untuk awalnya kan kita sering latihan di sini Senin, Sabtu itu.
Nah, itu kita dipilih satu persatu oleh guru sini sama Eyang Parwo itu.
Bu Rusini itu sebagai pelatih di sini, pelatih Anglir Mendungnya itu.
Terus udah kepilih orangnya ini, udah kepilih orangnya, kita latihan rutin.
Setelah itu kita sempat juga ke makam dari Mangkunegoro 1 sampai 9.
Adapun alat musik yang digunakan saat pementasan tari Bedoyo Anglir Mendung berupa tiga jenis gamelan.
Yakni Kiai Kayut Mesem, Kiai Udan Asih, Kiai Udan Arum, serta Kiai Monggang.
Konon, alat musik ini sudah berumur ratusan tahun.
Selain dipentaskan saat penobatan pemimpin Mangkunegaran,
Tari Bedoyo Anglir Mendung juga pernah dipentaskan saat upacara Kol Agung.
Atau peringatan wafat 24 Windu Pangeran Sambernyowo.
Dan peringatan ulang tahun ke-64 Mangkunegoro ke-8.
Satu aja, siapa?
Mungkin ada Mangkunegoro dari pertama sampai

satu aja nggak ada

Lembaga Adat Mangkunegaran memiliki pemimpin baru.
Sejak 1947 atau sejak diterbitkannya Undang-Undang Nomor 16 Tahun 19.
Tentang pembentukan Haminte Kota Surakarta.
Mangkunegaran telah beralih fungsi sebagai sebuah lembaga adat.
Lembaga adat ini pun dikenal sebagai tempat berkembangnya kebudayaan dan kesenian suku Jawa.
Ini Gusti Bre ini sudah mendapatkan gelar Mangkunegoro 10 nih.
Saat jumenengan beberapa hari yang lalu begitu ya.
Nah, ini kalau dari sudut pandang Gusti Bre sendiri ini,
Mangkunegaran ini seperti apa sih, Gusti?
Mangkunegaran itu menurut ya memang saat ini ya.
Itu sebagai salah satu pusat kebudayaan.
Tempat lahirnya kebudayaan, tempat kita merawat kebudayaan.
Menjaga kebudayaan, melestarikan kebudayaan.
Dan tentu juga dengan harapan bisa terus mengembangkan kebudayaan tersebut.
Sehingga tetap relevan dengan perkembangan zaman.
Tapi ya untuk saya pribadi, Mangkunegaran itu seperti ya rumah sih, Mbak, untuk saya gitu.
Rumah dan tempat saya tumbuh gitu.
Misalnya dulu saat saya masih kecil.
Gitu saya dulu ke sini, terus ya saya melihat ini tempat yang luas sekali gitu ya.
Dulu juga masih rame anak-anak kecil yang seumuran saya juga.
Jadi ya itu tempat saya bisa bermain lah gitu.
Mangkunegoro ke-10 mulai memahami Mangkunegaran sebagai pusat kebudayaan.
Saat usianya menginjak remaja.
Saat itu ia diberikan peran oleh Mangkunegoro ke-9 untuk membawa pusoko.
Atau benda pusaka Puro Mangkunegaran pada acara adat malam Satu Suro.
Untuk memimpin lembaga adat ini,
Mangkunegoro ke-10 pun mengambil contoh dari kesuksesan leluhurnya terdahulu.
Tujuannya agar fungsi adat dan pelestari budaya Jawa Puro Mangkunegaran tetap terjaga.
Untuk seorang Gusti Bre sebagai Mangkunegoro 10 nih.
Dari Mangkunegoro pertama sampai Mangkunegoro ke-9, siapa sih sosok panutan dari Mangkunegoro 10?
Kalau itu mungkin sulit ya, Mbak, ya.
Sulit gimana tuh?
Karena menurut saya setiap Mangkunegoro itu mempunyai pencapaiannya masing-masing.
Dan semua juga bisa dibilang era yang berbeda di kondisi sosial dan politik yang berbeda juga.
Jadi ya untuk milih salah satu itu menurut saya sulit karena sekali lagi ya pencapaiannya kan berbeda-beda gitu.
Tapi yang justru saya melihatnya dengan pencapaian yang beragam ini yang luar biasa juga.
Itu justru untuk di era yang sekarang ini menjadi modal yang penting, modal yang besar sebenarnya.
Untuk menjadi acuan motivasi.
Dan fondasi juga sebenarnya bagi kita untuk bisa meraih pencapaian dan kejayaan yang lebih besar lagi di masa yang sekarang gitu.
Tentu dengan yang relevan dengan kondisi sekarang juga, Pak.
Satu aja, siapa?
Mungkin ada Mangkunegoro dari pertama sampai ke 9 ini. Satu saja.
Sulit sih, Mbak, sulit sulit.
Satu aja nggak ada.
Bukan nggak ada, tapi justru semuanya.
Oke. Nah ini kan kalau Gusti Bre sendiri kan baru dinobatkan bulan Maret ini begitu ya kan?
Kalau dari waktu saat Kanjeng Gusti Mangkunegoro IX ini kan sekitar pertengahan tahun lalu gitu.
Kenapa sih ada lamanya jarak antara saat Gusti Mangkunegoro ke-9 ini mangkat sampai penobatan Gusti Bres sendiri?
Kenapa lama penobatan dari?
Dengan pemimpin lembaga adat berlatar belakang dari generasi milenial.
Puro Mangkunegaran ingin budaya dan kesenian Jawa tetap relevan untuk dibawa ke era modern seperti saat ini.
Nah, ini kan Mangkunegoro 10 ini adalah seorang milenial begitu ya.
Di era milenial dan serba modern seperti saat ini nih, gimana tetap menjaga seni dan budaya yang dimiliki Mangkunegaran ini di tengah perubahan zaman seperti ini?
Tentu sebagai ya bisa dibilang anak muda, seorang milenial tentu kan pasti kan kita ingin mikir untuk inovasi, untuk dobrakan gitu ya.
Tapi sebelum itu kan sebenarnya kita harus mundur satu langkah ke belakang dulu sih Mbak, menurut saya gitu ya.
Karena bagaimanapun juga.
Ketika kita sebagai pusat kebudayaan, tentu kita mempunyai tugas untuk melestarikan, untuk menjaga kebudayaan, untuk merawat kebudayaan.
Untuk melestarikan kebudayaan kita dulu itu ya.
Sebenarnya prioritasnya kan ada di situ gitu.
Dan untuk itu tentu untuk melestarikan kebudayaan kita juga harus tahu kan sebenarnya kebudayaan apa sih yang kita jaga gitu.
Dan itulah kenapa menurut kami berencana gitu ya, untuk langkah pertama itu adalah untuk
Menggali kebudayaan itu sendiri dulu.
Betul. Menggali itu maksud kami adalah ya melalui riset, melalui penelitian gitu ya.
Supaya kita tahu lah, kita tahu nilai-nilainya, kita tahu sejarahnya, kita tahu adatnya gitu.
Dan setelah itu kita dari penggalian kita masuk ke tahap pelestarian.
Nah, ini kan kalau menurut catatan saya nih, era modernisasi soal seni dan kebudayaan Mangkunegaran ini sudah dimulai.
Dari zamannya Mangkunegara ke-8 begitu.
Mangkunegara ke-8 ini yang menampilkan tari Bedoyo Anglir Mendung di salah satu TV negara.
Lalu untuk Mangkunegara 9 ini yang membuat website khusus Puro Mangkunegaran begitu.
Nah, kalau Gusti Bre, apa nih? Mungkin ada gebrakan baru untuk ke depannya?
Ya, kalau kami sebenarnya ingin menciptakan Mangkunegaran yang hidup gitu ya.
Hidup di sini dalam artian bahwa Mangkunegaran ini bangunan, tapi bangunan yang hidup.
Di mana kami ingin terus bisa, masih bisa berinovasi, kita bisa menciptakan hal-hal baru dan mengembangkan kebudayaan ujungnya, Mbak ya.
Dengan tetap tidak melupakan akarnya.
Dan tentu untuk kita bisa menghidupkan Mangkunegaran, tentu kita harus lebih banyak kegiatan yang dilakukan di Mangkunegaran ini.
Di dalam puro begitu ya?
Betul. Misalnya dengan adanya latihan tari, adanya latihan gamelan dan sebagainya.
Itu menurut kami menjadi suatu experience tambahan untuk turis.
Pencatatan sejarah dan budaya secara digital lewat media sosial dianggap relevan oleh Puro Mangkunegaran untuk menjaga budaya demi menghadapi era modernisasi saat ini.
Selain itu, mengemas acara musik dengan menyisipkan unsur budaya dan kesenian Jawa dianggap mampu meningkatkan kesadaran masyarakat terhadap budaya Jawa.
Nah, ini apa pesan yang ingin disampaikan oleh seorang Mangkunegoro 10 nih terkait dengan melestarikan dan menjaga budaya yang ada di Mangkunegaran?
Oke, jadi untuk melestarikan.
Dan mengembangkan kebudayaan itu kami rasa bukan sesuatu yang kami bisa laksanakan sendiri.
Gitu. Dan sebagai salah satu pusat lahirnya dan berkembangnya suatu kebudayaan.
Puro Mangkunegaran kami siap untuk menjadi suatu wadah, suatu teman diskusi, suatu kolaborator bagi masyarakat.
Setiap unsur masyarakat.
Itu termasuk akademisi, termasuk budayawan, termasuk pemerintah, termasuk lembaga sosial, lembaga kebudayaan, dan sebagainya.
Untuk bisa bersama-sama berkolaborasi, untuk bisa bersama-sama terlibat dan berkontribusi untuk Puro Mangkunegaran.
Dan saya juga ingin bisa mengajak juga sebenarnya untuk masyarakat Indonesia, khususnya Surakarta.
Untuk bisa bersama-sama.
Kita melestarikan kebudayaan Mangkunegaran, untuk bisa mengembangkan kebudayaan Mangkunegaran.
Dan supaya bisa memiliki rasa kepemilikan juga terhadap Puro Mangkunegaran yang kami harap bisa menurunkan sedikit.
Atau mendekatkan, menurunkan jarak dan mendekatkan juga antara Mangkunegaran dengan masyarakat.
Merupakan petunjuk kearifan manusia di masa lalu.
Dengan menjaga serta melestarikan budaya dan adat istiadat.
Langkah ini menjadi langgam apresiasi memaknai wasiat pendahulu.